Rumah kontrakan di kawasan padat penduduk Palmerah, Jakarta Barat, Senin siang ludes terbakar.
Tiupan angin kencang di kawasan padat penduduk ini membuat api dengan cepat merambat ke rumah lainnya.
Warga pun sempat berusaha memadamkan api dengan alat seadanya.
Sementara itu warga yang tempat tinggalnya turut terbakar panik dan histeris.
Api dapat dipadamkan lebih dari 1 jam.
Setelah petugas pemadam kebakaran mengerahkan 10 unit mobil pemadam kebakaran.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
api yang terbakar di kawasan padat penduduk palmera jakarta barat senin siang ludes terbakar